Halo, selamat malam semuanya, apa kabar?
Malam ini untuk episode kali ini di Secret at Newsroom atau Setrum.
Akan mengajak Anda untuk membahas hal-hal menarik tentunya.
Tapi yang kali ini didedikasikan khusus untuk Anda.
Para MotoGP mania yang sudah menanti-nantikan pastinya gelaran MotoGP akan berlangsung kembali.
Yang sudah ditunda sejak bulan Maret ya 2020 ini.
Tapi karena pandemi virus corona harus tertunda.
Dan akhirnya akhir pekan ini di hari Minggu nanti akan kembali digelar.
Dan akan digelar untuk pertama kalinya di sirkuit Jerez yang ada di Spanyol.
Nah, untuk membahas hal-hal menarik yang terjadi nantinya.
Pastinya ada banyak ya yang bisa kita bahas.
Termasuk adalah bagaimana Marc Marquez ini mempertahankan.
Dominasinya sebagai juara dunia.
Dan juga tentunya nggak mudah ya untuk Marquez kembali atau mendapatkan ini.
Karena akan mendapat banyak sekali halangan dan rintangan.
Termasuk dari Maverick Vinales, kemudian ada Fabio Quartararo.
Dan jangan sampai dilupain nih, the legend Valentino Rossi ya kan.
Oke, untuk membahas ini semua bersama saya sekarang sudah tergabung.
Dengan dua orang yang sangat dekat dengan dunia balapan, dunia MotoGP.
Kita langsung menyapa saja.
Yang pertama ini.
Adalah M. Fairozi.
Dia adalah pembalap Yamaha Racing Indonesia di Asia Road Racing Championship 2020 di kelas 600 cc.
Halo, alhamdulillah sehat.
Kapan lagi sih mulai ininya, mulai balapannya?
Setelah kemarin kan terakhir di Sepang Malaysia nih.
Untuk nextnya rencana masih jadwalnya masih belum fix ya.
Jadi masih ada perubahan.
Terus jadi kita tunggu aja sih.
Oke, nanti akan kita ngobrol-ngobrol ya Mas Rozi seputar persiapannya.
Meskipun di tengah pandemi virus corona seperti ini.
Tapi tentunya persiapan harus tetap matang dong ya.
Oke, dan selanjutnya juga ini ada kakak senior. Iya, pasti dong.
Selamat malam.
Selamat malam, apa kabar?
Ya sehat, alhamdulillah.
Aduh, seneng Baik.
Alhamdulillah. Ketemu.
Karena kita belum bisa ketemu secara langsung nih di tengah pembatasan sosial kayak sekarang ya.
Pastinya seputar tiga nama besar yang memang sekarang ini sedang digadang-gadang.
Wah, ini mereka nanti akan membuat keseruan gitu.
Meskipun juga ini di balapan gelaran kali ini kan tidak ada penonton.
Abis itu juga seri balapannya cuma 13 balapan kan ya.
Dia. Kita akan bahas-bahas keseruan itu nanti.
Tapi ini kita akan ke Mas Rozi dulu deh.
Ya, nah Mas Rozi ini kan pernah masuk Akademi VR 46 ya ibaratnya.
Mas Rozi ini muridnya langsung dari Valentino Rossi, langsung diawasi, dikasih masukan.
Di apa ya istilahnya, diberikan ilmu begitu.
Nah, gimana nih Mas Rosi nih persiapannya untuk balapan musim ini yang sempat tertunda?
Terus kan nanti akan, meskipun akan berlangsung lagi di jangka waktu yang belum ditentukan.
Tapi tentunya persiapan kan sudah.
Apa aja nih, seperti apa persiapannya selama pandemi virus corona ini? Ya.
Ya, untuk persiapan sih terus berjalan lancar ya untuk saya sendiri.
Terus saya juga setiap harinya juga.
Selalu melakukan aktivitas saya seperti kayak melakukan gym atau latihan motor atau motocross.
Saya selalu rutin latihan sih meskipun ada pandemi corona.
Tapi ya tidak lupa juga saya tetap melakukan untuk pandemi ini ya tetap memakai masker segala macam untuk protokol kesehatan juga sih.
Tapi kalau ininya stadionnya sirkuitnya itu sebenarnya tetap dibuka ya, Mas?
Nggak ada larangan atau pembatasan untuk latihan gitu ya? Dibuka.
Nggak ada, cuman ya protokol kesehatan aja sih.
Kalau untuk sekarang. Protokol kesehatannya apa aja tuh yang harus diikuti kalau untuk latihan sebagai pembalap begitu?
Kalau untuk sebagai pembalap sih cuman ya kayak pakai masker atau terus kita juga mengurangi kru sih, mengurangi kru.
jadi kalau kita latihan harusnya kru saja
Latihan harusnya krunya itu ada berapa orang, ini jadi dikurangin.
Jadi untuk meminimalisir keramaian aja sih begitu sih kalau di sirkuit.
Oke, Mas Rozi, nanti akan ada pertanyaan selanjutnya.
Tapi sebelum saya nanya lebih lanjut sama Mas Rosi dan juga Mbak Lucy, kita akan saksikan dulu VT menarik yang satu ini.
MotoGP 2020 akan dimulai di sirkuit Jerez, Spanyol, Minggu 19 Juli.
Setelah tertunda sejak Maret.
Total 13 seri balapan akan digelar di Eropa musim ini.
Pembalap Repsol Honda Marc Marquez masih menjadi favorit juara dunia.
Namun duo Yamaha, Maverick Vinales dan Fabio Quartararo mengintai gelar Marquez setelah mendominasi tes pramusim.
Vinales dan Quartararo diprediksi akan menggantikan posisi Andrea Dovizioso sebagai rival Marquez di MotoGP 2019.
MotoGP 2020 bakal berbeda karena digelar tanpa penonton dan hanya dalam waktu 4 bulan.
Para pembalap akan menjalani sejumlah balapan di sirkuit yang sama dalam waktu 2 pekan beruntun.
MotoGP 2020 juga menjadi nasib masa depan Valentino Rossi.
The Doctor tetap membuka peluang pensiun meski santer dikabarkan bergabung dengan Petronas Yamaha.

mas rosie menangkan peluang pensiun
mas rosie menangkan peluang pensiun

Seputar gelaran MotoGP yang akan akhirnya kembali digelar di tahun 2020 ini.
Meskipun sudah setengah tahun berlalu gitu ya, dan akhirnya ada sekitar 13 balapan yang tercancel, 3 yang ditunda.
Dan sisanya masih ada 8 ya, Mbak Lucia. Tapi kita masih tetap bersemangat ya, masih tetap optimis lah ya.
Ini bakal menjadi tontonan yang seru begitu ya.
Ini ya, saya akan kembali lagi ke Mas Rozi.
Ini kan Mas Rozi ini udah naik kelas nih ya istilahnya, masuk ke 600 cc begitu.
Dengan kesempatan atau dengan pengalaman yang juga pernah belajar di Akademi VR46 ini.
Seperti apa sih sebenarnya orang-orang di luar atau pembalap-pembalap secara internasional di luar sana?
Melihat pembalap Indonesia, melihat kualitas pembalap Indonesia di mata dunia itu seperti apa sih pembalap Indonesia?
Karena sebelumnya ada 4 orang pembalap Indonesia juga ya yang di kelas yang sama sama Mas Rozi ya.
Iya, ya, ha, ya. Kalau untuk saya sendiri sih, saya pikir pembalap Indonesia juga bisa bersaing juga sih di kancah internasional.
Kancah internasional, dan juga banyak pembalap dari kita juga yang sudah mencapai.
Di internasional seperti halnya kayak senior saya yaitu Galang Hendra Pratama.
Yang tahun lalu dia sempat menjuarai podium pertama di World Supersport 300.
Dan tahun ini juga naik kelas ke 600 cc juga untuk galang di WSS 600.
Jadi sebenarnya pembalap kita tuh potensial banget ya, Mas Rozi ya.
Dan juga dipandang, nggak dipandang sebelah mata gitu sama dunia internasional.
Kalau menurut Mas Rozi, apa sih yang kurang dari apa ya istilahnya?
Dari bantuan atau pelatihan untuk pembalap-pembalap Indonesia khususnya gitu.
Gimana caranya supaya para pembalap ini punya kualitas yang lebih baik.
Supaya bisa berlaga gitu di ajang internasional.
Apakah kesempatannya kurang? Apakah seperti apa? Kira-kira gimana?
Kalau menurut saya sih untuk kesempatan sih pasti ada ya.
Cuman mungkin seperti halnya kan kalau di luar.
Di internasional itu kayak sirkuit itu kan sudah memenuhi.
Maksudnya sudah memenuhi standar gitu loh.
Bagus. Jadi kalau untuk kita mungkin sedikit bantuan sirkuit aja mungkin sih.
Jadi pasti pembalap Indonesia lebih berprestasi lagi sih untuk saat ini kan cuman halnya kayak di.
Cuman adanya di Sentul saja yang sirkuitnya besar kan, intinya yang internasional juga. Hmm.
Jadi butuh tempat untuk latihannya juga yang
Lebih komplit gitu.
Oke, bantu berarti butuh juga apa ya, bantuan dari peralatan atau tempatnya justru ya.
Tempatnya ya, tempat berlatihnya dengan standar internasional.
Jadi pada saat berlaga di laga internasional juga sebenarnya kita udah biasa gitu.
Karena udah punya standar-standar.
Udah pernah gitu di sirkuit sendiri.
Oke, nah ini yang paling ditunggu-tunggu atau yang paling dinanti-nantikan sama siapa ya? Sama semua lah ya.
Sama semua pecinta MotoGP dan juga fans-fansnya Mas Rozi pastinya nih.
Mungkin dulu di tahun 2018 pada saat Mas Rozi ke Italia ya waktu itu ya.
Itu pasti udah ada pemberitaannya banyak lah ya tentang Mas Rozi.
Sih waktu itu yang dilakukan.
Tapi mungkin yang sekarang pengen tahu lagi nih, pengen denger cerita lagi nih dari Mas Rozi.
Pengalamannya waktu menimba ilmu gitu di Akademi VR46 ini seperti apa?
Kesan-kesannya untuk ketemu sama Valentino Rossi seperti apa sih waktu dilatihnya tuh kayak
Untuk ketika pelatihan ke VR46 juga, yang pertama saya juga sangat senang banget sih.
Yang pertama yang sangat senang karena bisa langsung dilatih oleh legenda MotoGP.
Jadi siapa sih yang nggak pengen seperti itu?
Dan juga aktivitas juga banyak banget di sana.
Dari mulai kita persiapan, dari mulai kita kayak fisik, untuk aturan fisik, untuk latihan segala macam.
Dan ada di yang pada saat itu di flat track.
Di Flytrex saya juga langsung didampingi langsung oleh VR46.
Langsung didampingi oleh Valentino Rossi.
Dan saya juga mendapatkan poin terbaik dalam 3 hari berturut-turut di flat track runs di Valentino Rossi.
Kesan terbaik untuk saya sih.
Gimana ya? Jadi bisa ketemu langsung.
Jadi kita bisa menimba ilmu langsung dah dari legenda MotoGP ini gitu.
Jadi ini jangan disia-siakan gitu kalau menurut saya sih. Nah, kalau misalnya.
Kalau misalnya yang pengen juga gitu kayak pembalap-pembalap lain itu sebenarnya jalurnya seperti apa sih, Mas?
Untuk bisa masuk atau untuk bisa masuk ke dalam akademi itu gitu.
Untuk menimba ilmu di sana gitu.
Yang pertama sih mungkin kita harus kan Valentino Rossi juga semakin di depan banget lah.
Kita juga rider Yamaha.
Jadi kita dikasih kesempatan sama Yamaha Indonesia juga.
Jadi kita diberangkatkan dan menimba ilmu juga ke VR46 sana sih gitu.
Jadi untuk caranya sih mungkin ya kita harus Yamaha begitu.
Untuk saya sendiri. Dan juga untuk pabrikan-pabrikan lain sih pasti kasih. Oke.
Oke, berarti jalurnya karena sesuai dengan Yamaha dari Indonesia juga akhirnya menjembatani seperti itu ya untuk masuk ke akademi.
Oke, berarti sebenarnya intinya kalau misalnya kita punya skill, terus berada di jalur yang tepat seperti Yamaha ini, mungkin nanti akan bisa mendapat kesempatan untuk belajar di sana ya, Mas. Iya, benar, Iya, pasti.
Oke, Mbak Lucy kayaknya udah nungguin ini.
Kalau menurut Mbak Lucy sendiri nih, performanya Rossi dari dulu sampai sekarang yang benar-benar kita nantikan kan, the legend banget kan gitu.
Seperti apa sih?
Apakah Rossi jadi pembalap favoritnya Mbak Lucy nggak sih?
Gila, pokoknya Valentino Rossi tuh mau podium, nggak podium, mau di depan, mau di belakang, aku selalu Valentino Rossi pokoknya.
Karena sebenarnya kalau aku muda-muda penonton MotoGP senangnya sama Marc Marquez.
Marc Marquez sih emang jago banget sih, harus diakui.
Dan memang dia adalah the next legend of MotoGP gitu.
Tapi kenapa aku suka banget sama Valentino Rossi? Karena menurut aku bukan hanya soal skillnya dia, bukan hanya soal rekor yang dia pecahkan, tapi dia itu adalah seorang entertainer banget.
Jadi mungkin nih Mas Rozi nih juga setuju banget sama aku.
Lagi sosok seorang rider MotoGP yang sebegitu menghiburnya.
Masih inget banget aku waktu itu salah satu waktu dia dapat gelar juara dunia yang dia pakai kaos gambarnya ayam, terus ada tulisan bahasa Italinya Gallina Vecchia Falcon Brodo.
Nah, itu tuh artinya adalah cuma ayam yang tua yang kaldunya enak.
dan dia sadar waktu itu udah tua gitu kan
Gitu kan. Iya. Sendiri dan itu menurut.

Oke, kalau Mas Rossi gimana Mas melihat sosok Valentino Rossi sendiri? Apalagi udah ketemu langsung ya.
Iya. Bagi saya sendiri untuk sosok figur Valentino Rossi itu yang pertama dia itu menjadi idola pembalap semua pembalap di dunia yang pertama.
Dan juga memiliki karisma yang kuat, dia pun di luar sirkuit maupun di sirkuit atau di luar sirkuit.
Dia memiliki karisma yang kuat.
Yang maksudnya dia juga gak bakal ada pengganti gitu loh. Sebelum ini belum ada penggantinya sama sekali juga gitu.
Mau seperti apa pun apa ya serunya pembalap-pembalap sekarang gitu udah nggak tergantikan ya.
Jangan-jangan dulu Mas Rozi terinspirasi jadi pembalap gara-gara Rossi nih?
Iya, dulu pas masih kecil banget, umur berapa?
Ingatnya itu umur 8 tahun apa 7 tahun itu bener emang sudah Valentino banget gitu loh. Jadi Rossi banget. Waduh.
Gabung empat.
Nggak boleh ya?
Iya, jadi kayak kita harus beda sedikit.
Lama ya. Iya.
Masa iya benar benar.
46,5 gitu kalau boleh.
Maunya sih sama, cuman.
Apa yang bisa Mas Rossi ambil dari apa ya, dari yang sudah Valentino Rossi ini torehkan gitu, dari prestasi dan segala macam.
Apa yang paling besar berpengaruh ke karir Mas Rozi sendiri?
Untuk yang paling berpengaruh sih semangatnya yang pertama.
Semangatnya itu maupun dia masih muda atau dia sudah lanjut.
Usia atau udah umurnya udah semakin tua, tapi semangatnya istimewa banget. Itu yang harus kita tanamkan.
Jadi bukan hanya mudanya.
Bukan hanya tuanya, tapi kita konsisten di situnya itu, dia tuh benar-benar istimewa banget.
Dengan umur yang segitu, yang sekarang udah mencapai 40-an tahun, dia masih untuk fisik dan kondisi tubuhnya masih benar-benar sehat.
Maksudnya fit gitu loh.
Di kondisi MotoGP loh ini loh.
Jadi benar-benar inspirasi banget lah ya ini ya Valentino Rossi.
Kalau tadi kan apa ya menariknya tadi si Valentino sendiri itu menyadari kalau dia sebenarnya udah tua gitu.
Tapi dia kayak pengen tersirat, pengen ngasih tahu gitu kalau ya sebenarnya semakin tua, oke mungkin fisik bisa dijaga gitu.
Tapi pengalaman kan nggak mungkin yang muda nggak mungkin dapetin pengalaman sebanyak yang
Nah, Mbak Lucy gimana nih ngelihat Rossi nih di MotoGP tahun ini gimana?
Semuanya mau dibawa ke Petronas Yamaha dan itu memang selalu seperti itu tradisinya Rossi gitu ya.
Mas Ozi juga pasti tahu tuh.
Jadi kalau dia dulu pindah dari Yamaha pindah ke Ducati, dia mau bawa semuanya tuh, dia bedol desa gitu kan istilahnya.
Dibawa semua ke Ducati.
Ducati pindah ke Yamaha dibawa lagi.

Dia mau ke Petronas Yamaha, syarat yang dia ajukan adalah dia mau bawa semuanya.
Sementara dari pihak Petronas Yamaha konon katanya cuma boleh bawa crew chief-nya aja.
Nah, Rosi nggak mau.
Osi maunya bawa semuanya karena buat dia ini adalah keluarga besarnya dia.
Jadi dia nggak mungkin ninggalin keluarga besarnya itu dan dia pindah ke rumah baru tanpa mengajak keluarganya.
Istilahnya kayak gitu gitu.
Tapi sih kalau aku bilang.
MotoGP belum siap kehilangan seorang Valentino Rossi, mau dibilang tua kek gitu ya.
Tapi nama Valentino Rossi itu masih sangat identik dengan MotoGP dan masih menjadi daya jual yang luar biasa untuk MotoGP. Gitu.
Kita masih menunggu tontonan yang menarik ya dari Rosi ya.
Masih ada harapan lah ya ini untuk oh gimana nih caranya supaya tidak hanya menampilkan prestasi tapi juga menampilkan hiburan begitu ya Mbak ya.
Nih ngomong-ngomong prestasi dan juga hiburan MotoGP tahun ini kan ya karena pandemi virus corona ini musim balapannya udah cuman 13 balapan aja nih Mbak.
Kemudian juga nggak ditonton, nggak boleh nggak ada penonton kan akhirnya. Iya.
Ini menurut Mbak Lucy gimana?
Jadi tetap seru nggak sih ini?
Aku bilang akan tetap seru juga sih, karena GP Mania ini udah nungguin lama banget, udah.
Selalu deh setiap kali aku lagi posting di Instagram aja ya, Mbak.
Karena aku bukan Dorna.
Main secara virtual lah.
Tidak bisa mengobati.
Jadi kayaknya memang akan tetap seru dan justru kalau aku bilang ini akan amat sangat seru banget.
Istilahnya gini, dengan 13 seri yang ada di musim 2020 ini cuma 4 bulan.
Dan ini waktunya singkat banget kan, back to back race gitu kebanyakan.
Di sini rider-rider nggak boleh error sama sekali, nggak boleh yang namanya DNF.
Mas Rozi tahu banget kalau misalnya rider sekali aja DNF, selesai urusannya ya, Mas, ya.
Kesempatannya tuh cuman di 13 race ini.
Jadi mau nggak mau dari race pertama semuanya harus sudah gaspol, semuanya harus menunjukkan performa terbaik.
Jadi di sinilah sebenarnya menurut aku do or
Die lah istilahnya, harus.
Totalitas ya di sini ya.
Karena udah nggak bisa, aduh yaudah deh nanti aja di seri berikutnya.
Karena nggak ada kesempatan lagi, cuma 13 ini kesempatan mereka. Gitu.
Kalau Mas Rosi sendiri gimana nih melihatnya dengan balapan kayak gini?
Kalau sebagai pembalap, kalau kita kan kayak kalau aku sebagai penonton, Mbak Lucy ini sebagai komentator gitu.
Kalau sebagai pembalapnya sendiri nggak ada yang nonton gimana?
Lemes gitu nggak sih?
Kalau untuk saya sendiri sih yang terpenting balapannya itu jalan dulu.
Oh, oke. Kalau yang eventnya jalan dulu ya.
Yang terpenting, yang penting balapannya jalan dulu.
Dan untuk sekarang kan udah ada ya kayak channel TV lah atau apalah kan.
Jadi udah live streaming juga.
Jadi kan orang bisa menikmati juga dari rumah masing-masing kan.
Tanpa harus menonton langsung di sirkuit juga sih.
Ya, tapi yang terpenting sih.
Jadinya dulu gitu loh.
Maksudnya berjalan.
Selenggara aja dulu ya.
Karena memang yang ditunggu-tunggu nih eventnya kapan gitu kan.
Fans-fans udah pada, duh, udah pada gregetan gitu.
Saya juga udah kayak merasa haus banget gitu, haus balap banget.
Mas Rozi emang hobinya balap dari kecil ya?
Dari kecil, memang dari kecil.
Wah, ini nungguin musim balap tahun ini kapan dimulai.
Aja berarti cuman diisi dengan latihan-latihan aja ya Mas ya?
Meskipun belum tahu nih kapan akhirnya.
Meskipun jadwal juga masih belum jelas atau segala macam.
Saya tetap melakukan yang kayak misalnya hanya latihan segala macam.
Itu ada jadwal sendiri, tetap saya lakukan tiap hari sih.
Tetap totalitas yang penting ya.
Bali banget.
Oke, kalau gitu.
Nah, selanjutnya nih sebenarnya kita nanti akan ngelihat reaksi masyarakat.
Jadi tadi sekitar jam 1 siang gitu kita kan sudah ngelempar apa ya, ngelempar topik gitu.
Ini kira-kira siapa nih, prediksi lah gitu dari penonton begitu kan.
di jam 1 siang tadi via Twitter.
Nah, nanti akan kita bacakan juga nih Mbak, Mas Rosi.
Gimana nih kira-kira nanti orang-orang tuh ininya siapa gitu.
Nah, saya mau ke Mbak Lucy lagi nih ya, Mbak.
Kan kita lihat nih ya, kita balik lagi nih ke tiga nama utama yang menjadi pembahasan.
Sebenarnya intinya pertanyaannya adalah bagaimana sih Marquez ini akan
Sekarang kita nggak bisa cuma nyebut Marquez aja ya.
Karena kan ada Alex Marquez dan Marc Marquez sekarang kan.
Marc Marquez kan yang ini kan?
Yang ini Marc Marquez.
MotoGP juga.
Iya, adiknya udah tahun ini udah ikutan juga nih. Satu kelas.
Aduh, ntar dulu sebelum ke sana.
Belum ke sana menurut Mbak Lucy, Alex tuh bakal ngebantu nggak sih?
Kan biasa kalau satu tim tuh biasanya bakal oh, ngebantuin gitu.
Mengeliminasi yang mau ngedeketin dia.
Kira-kira bakal ngebantuin atau malah sebenarnya ya nggak ngaruh segitu banyaknya lah gitu?
Kalau MotoGP itu sebenarnya beda sama F1 ya.
Kan nggak ada team order.
Nah, tapi ini nggak tahu nih, karena ini kakak adik gitu kan.
Mereka akan saling membantu atau enggak, gimana nggak tahu juga.
Tapi sebenarnya kalau di MotoGP itu nggak ada sejarahnya team order sih sebetulnya.
Kalau aku sendiri lihat performanya Alex Marquez sama Moto2 aja.
Dia belum menunjukkan performa terbaiknya menurut aku.
Karena kalau kita bandingkan sama kakaknya.
Alex Marquez ini kayaknya kayak kurang Spartan gitu.
Kalau Marc Marquez tuh kan.
Itu dia bisa jatuh-jatuh lah segala macam.
Terus dia agresif banget.
Sementara Alex Marquez nih kayak terlalu bermain aman.
Modelnya tuh emang karakternya seperti itu.
Kontribusinya sebesar apa?
Nah, sayangnya kita cuma punya kesempatan di 2020 ini untuk melihat performanya dia.
Belum bisa terbukti banyak juga, bahkan tahun 2021.
Dia udah nggak di Repsol Honda lagi, dia udah.
Dipindahin ke LCR Honda gitu, digantikan dengan Pol Espargaro.
Nah, ini juga jadi pertanyaan juga buat aku nih, Anita.
Kalau tadi kamu tanya performanya Alex Marquez gimana?
Kita balik tanya ke Repsol Honda.
Kenapa kok belum dikasih kesempatan?
Tapi 2021 dia udah dipindahin.
Cabut. Iya Udah dipindahin tuh kenapa?
Ya kan, kenapa kontraknya cuma 1 tahun?
Nah, itu jadi balik lagi.
Jangan-jangan memang sebetulnya Repsol Honda belum seyakin itu akan kontribusi Alex Marquez.
Kenapa dia lebih memilih Pol Espargaro untuk menjadi teman satu tim dari Marc Marquez gitu.
Nah, yang kita tunggu nih sebenarnya.
Aku juga masih nunggu Marc Marquez reaksinya apa begitu dengar adeknya dipindahkan ke LCR Honda nih.
Soalnya Marc Marquez sudah dikontrak 4 tahun sama Honda kan.
Sementara adiknya tahun depan udah dipindahin ya. Nah, dia
Itu dia, itu yang jadi pertanyaan sekarang, ya kan?
Iya, betul. Dan intermezzo sedikit, sebenarnya Alex dan Mark ini kan kompak banget ya, Mbak.
Tahun ini pun mereka akan si Alex ini akan debut lah gitu istilahnya tuh dengan desain helm yang sama.
Dan ternyata nanti itu helm, sarung tangan, sepatu, dan lain-lain tuh bakal dilelang untuk tenaga kesehatan.
Begitu kan, yang sudah memerangi pandemi virus corona ini.
Jadi mereka sebenarnya kompak banget sih.
Dan saya setuju sama Mbak Lucy tadi.
Kita kira-kira Marc Marquez nanti reaksinya seperti apa ya begitu tahu adiknya ternyata tahun depan tuh udah ya udah cuma setahun aja gitu kan.
Karena kan mereka tuh sangat-sangat kompak banget deh gitu.
Jadi emang bromance-nya tuh gini banget ya, deket banget.
Menarik ya ceritanya.
Tapi belum ada komentar apa pun sih setahu aku ya dari berbagai macam berita yang aku baca.
Juga belum ada komentar yang jelas dari Marc Marquez seperti apa.
Tapi sebetulnya sih Alex Marquez sih sampai.
Aja dipindahin ke LCR. Jadi kita tunggu aja.
Mudah-mudahan sih, toh masih sama-sama di Honda juga, cuman beda satunya.
Satunya tim pabrikan gitu kan.
Ya, betul sekali.
Nah, sekarang kita kembali lagi untuk ngebahas tiga nama tadi itu ya, Mbak ya.
Kalau dilihat dari tes pramusim kan ya, ini.
Posisinya sebenarnya tiga nama ini mendominasi.
Tapi Marquez ini bisa kita lihat tuh kadang dia di posisi 7.
Ya agak nggak konsisten lah gitu.
Sementara Quartararo dan Vinales sendiri kan kayaknya ketat tuh.
1, 2, 1, 2 gitu.
Sementara Marquez sendiri agak nggak konsisten gitu.
Apa dia, kenapa ya Mbak itu kira-kira?
Dan nanti pada saat balapan sendiri kan dia katanya udah ya full kesehatannya sendiri udah fit.
Dari cedera bahu ya.
Dia kalau nggak salah itu udah fit.
Terus juga kayak persiapannya udah siap.
Nah, Mbak Lucy ngelihatnya gimana tuh?
Kalau Marc Marquez tuh aku bilang justru dia amat sangat konsisten.
Startnya mungkin bisa kadang-kadang di posisi 7.
Kadang-kadang bisa di belakang banget.
Tapi dia menang melulu.
Jadi, nah kalau dibandingin sama Quartararo.
Justru Quartararo ini sejauh ini di musim 2019 kemarin deh.
Dia itu bagus kalau lagi kualifikasi.
Tapi kalau giliran lagi race agak memble.
Jadi dia agak kendor gitu.
Entah kenapa ya.
Jadi dia dapat julukan Mr. Saturday.
Bukannya Mr. Sunday.
Jadi giliran race di hari Minggu dia melempem gitu.
Jadi kenapa masuk angin ya?
Kemarin kayaknya seru banget di free practice gitu.
Jarang banget di sirkuit.
Tapi giliran hari Minggu yang apalah gitu.
Nah, Vinales ini juga salah satu masalahnya sebetulnya memang yang nama cuma bisa membayang-bayangi Marquez itu cuma Dovizioso.
Fabio Quartararo, sama Maverick Vinales.
Nah, Vinales ini masalahnya adalah apa coba?
Dia itu paling bagus di 7 lap.
7 lap pertama dia pasti kedodoran.
Nah, begitu bahan bakar udah mulai turun.
Agak-agak terganggu sedikit nih kayaknya.
Mbak Lucy masih dengar saya nggak?
Oke, mungkin kita ke Mas Rosi dulu kali ya.
Oke, kita ke Mas Rosi dulu deh kalau gitu.
Mas Rosi melihat MotoGP perdana tahun ini seperti apa?
Untuk MotoGP perdana ini, yang pertama sih saya salut banget sama Dorna karena bisa berjalan kan.
Sudah berjalan normal.
Meskipun protokol semua kesehatan juga ini.
Cuman pasti seru banget.
Karena kan ini MotoGP cuma ada beberapa seri doang.
Udah terpotong kan.
Jadi mungkin semua pembalap ada ambisi untuk selalu setiap race pasti selalu pengen.
Untuk meraih poin ya.
Jadi udah nggak menunda-menunda lagi gitu loh.
Jadi bukannya benar kata Mbak Lucy tadi.
Untuk nunggu akhir seri kah atau pertengahan seri.
Jadi udah nggak mau menunggu-menunggu lagi kalau untuk
sekarang ini karena kondisi serinya memang sedikit banget.
Jadi memang ambisi, berarti kalau dibilang ambisinya sangat besar gitu ya.
Untuk mengambil poin penuh gitu kalau bisa.
Itu berarti persaingannya jadi semakin ketat ya harusnya ya Mas ya.
Oke. Iya, pastinya benar.
Ini kayaknya banyak juga sih yang masih penasaran nih soal apa namanya, soal akademi yang pernah Mas Rozi jalani ya.
Tadi sudah cerita sedikit sih.
Tapi dari yang sudah Mas Rozi jalani, terus ketika diaplikasikan di sirkuit balapan beneran pada saat ininya, pada saat apa ya istilah.
Pada saat balapan sebenarnya.
Aja sih, Mas, itu yang paling paling paling bermanfaat?
Yang pertama untuk kita selalu pasti ambisi pasti selalu ada.
Cuman kontrol emosi itu yang paling penting.
Kalau untuk saat ini. Untuk saat ini.
Jadi kita ambisi terus di terdepan, cuman untuk mengontrol emosinya itu kita harus bisa memanage antara gimana kita cara mengontrol emosi untuk sampai akhir-akhir lap.
Bukan cuman awal lap dan pertengahan lap gitu loh.
Jadi untuk bertahan konsisten itu sih yang banyak banyak saya dapat dari pelajaran kemarin di VR46.
Berarti kalau istilahnya kalau emosi gitu.
Bener, emosi harus ada, cuman kalau berlebihan juga bisa kacau dan bisa juga DNF, bisa juga kita jatuh atau segala macam gitu, Bu. Mm-mm, mm-mm.
Udah bisa dengar belum?
Tadi lagi seru-serunya keputus lagi. Hadir di sini.
Iya, tadi kan.
Sinyal ya.
Iya nih, sinyalnya nih kurang bisa dipahami nih ya.
Oke, selanjutnya tadi kan udah nih mengenai kira-kira seperti apa nih nanti Marquez dan dua nama lainnya seperti Vinales dan juga Quartararo nih untuk bersaing begitu kan.
Karena pasti Vinales dan Quartararo ini
Istilahnya nggak akan diam begitu aja.
Seperti kata Mas Rozi tadi kan karena ini balapan singkat gitu ya.
Cuma 13 balapan, jadi ambisinya pasti akan semakin besar gitu kan.
Oke, ya ampun.
Udah, udah, udah.
Udah.
Saya ulangin lagi deh kalau gitu.
Tadi mengenai ambisi kan tadi Mas Rosi bilang tuh katanya karena ini balapan singkat, jadi pasti pembalapnya ini pada ambisi.
Tapi kan tetap harus mengontrol emosi supaya nggak berlebihan begitu kan.
Nah, kalau Mbak Lucy sendiri melihat ambisi dari Vinales, Quartararo, dan mungkin pembalap-pembalap lainnya begitu ya untuk mengalahkan
Marquez? Karena kan sebenarnya yang kita nanti-nantikan juga sebenarnya dominasi Marquez ini sebenarnya bisa diputus nggak sih?
Siapa sih yang bisa memutus dominasinya Marquez ini?
Karena tadi kita ngobrol-ngobrol di belakang, Mbak Lucy sempat bilang, ah nggak menarik ah kalau yang menang itu-itu aja.
Masa dia lagi.
Kalau aku tuh waktu pandemi ini pernah ngobrol sama Mas Joni gitu kan.
Akhirnya kita tahu siapa yang bisa mengalahkan Marc Marquez.
Itu adalah coronavirus.
Jadi nggak ada race-nya. Habis.
Sebenarnya kan dari kemarin gitu ya, banyak orang yang salah menduga juga gitu.
Karena aku tuh biasanya kalau lagi siaran live, aduh pengennya tuh, ayo dong Quartararo, ayo dong Vinales, ayo dong Dovizioso gitu.
Kenapa? Bukan gara-gara aku nggak suka sama Marc Marqueznya gitu.
Tapi sebetulnya menurut aku udahlah secara skill, talenta, Marc Marquez tuh luar biasa banget.
Tapi kan kita pengen tontonan yang seru.
Di mana banyak overtake segala macam gitu. Mm-mm, mm-mm.
Kalau menurut aku memang siapa yang bisa mengalahkan dan menghentikan dominasi Marc Marquez, ini sulit sekali dijawab loh, Anita.
Kenapa? Marc Marquez ini adalah seorang rider yang menurut aku evolusinya luar biasa.
Dia itu masih muda, tapi dari beberapa tahun terakhir ini nih, aku tuh ngeliat perkembangan yang mengerikan dalam tanda kutip dari seorang Marc Marquez.
Kenapa? Karena satu, dia itu benar-benar nge-push dirinya sendiri untuk melakukan yang terbaik.
Jadi makanya kenapa kok dia tuh setiap kali lagi free practice aja sampai jatuh dan dia nggak takut untuk cedera segala macam.
Ditanya kan, waktu itu ada pernah jurnalis tanya ke dia gitu, kenapa sih kok ngotot banget lagi latihan?
Dia bilang bahwa justru kalau lagi latihan jatuh nggak apa-apa, supaya saya bisa ngedorong sampai semaksimal mana.

Berarti nanti kalau lagi race saya nggak akan jatuh.
Kan itu butuh mental yang luar biasa banget gitu untuk dia punya keberanian seperti itu. Nah,
Dan mental yang seperti itu Mas Rozi pasti juga ngerasain gitu bahwa kalau udah race itu bukan soal ini ya Mas Rozi, bukan soal skill aja, bukan soal cepet-cepetan di sirkuit, Iya, benar. tapi masalah mental juga.
Kalau kita ngelihat rider lain udah kayak gitu, itu kadang bisa jadi, waduh, Dia nekat juga. Down.
Jadi agak lumayan deg-degan gitu.
Jadi itulah yang bikin Marc Marquez itu sulit dikalahkan karena dia sendiri ke dirinya sendiri sangat keras gitu, Anita.
Jadi itu yang harus menjadi catatan rider-rider lain sih.
Karena sebetulnya menurut aku Quartararo menjadi salah satu rider yang ditakuti sama Marc Marquez sebetulnya.
Karena apa? Karena dia masih muda.
Sama-sama nekat. Juga.
Iya kan nekat juga.
Riding style tuh mirip-mirip sama Marc Marquez sebetulnya menurut aku.
Agak lumayan nekat lah.
Kalau Maverick Vinales seperti yang tadi aku bilang sebelum sinyal kita terputus, dia itu memang masih ada masalah dengan performa.
Ya. Nah, jadi dia sebenarnya belum mendapatkan power seperti yang dia inginkan.
Ya, Mbak Lucy kayaknya sinyalnya terputus lagi nih.
Mbak Lucy, satu lagi boleh nggak? Ini kameranya landscape. Boleh.
Yes. Nah, Oke, lanjut, lanjut, Mbak.
Ya, jadi sebenarnya kalau Vinales memang dia masih ada masalah dari Yamaha-nya sendiri.
Dia belum mendapatkan spek seperti yang dia inginkan.
Dia pengen extra power tapi belum bisa.
Dan dia sendiri juga kalau lagi race, entah kenapa di 7 lap pertama dia pasti kedodoran.
Nah, begitu bahan bakarnya udah mulai habis, baru dia bisa nge-push maksimal.
Tapi masalahnya kalau lawannya Marc Marquez, dia dari lap pertama udah gaspol gila-gilaan.
Jadi ngejarnya susah banget.
Jadi itulah masalahnya.
Jadi apa ya, masing-masing pembalap tuh punya handicap sendiri.
Tapi yang dikeluhkan Maverick Vinales dan Valentino Rossi dari tahun
2019, 2018 bahkan.
Itu tuh masalahnya masih sama.
Tapi Yamaha pasti punya pertimbangan sendiri.
Kenapa kok nggak segitu gampangnya ngasih tambahan power ke rider-ridernya ini?
Jadi emang cukup kompleks sih.
Dan pertanyaan untuk siapa yang bisa mengalahkan dominasi Marquez.
Ya, itu belum bisa dijawab.
Mungkin di 2020 ini.
Karena di sinilah yang sebenarnya do or die-nya.
Ya beberapa kali bisa apa ya, bikin trik yang luar biasa di Marquez.
Tapi skornya masih tetap tinggian Marquez daripada Andrea Dovizioso gitu.
Ya, meskipun kita belum bisa menjawab.
Tapi nanti mungkin jawaban-jawaban dari para netizen ini akan sedikit membuka.
Sedikit membuka apa ya istilahnya.
Ini kita untuk ya kira-kira siapa nih ya.
Prediksi-prediksi lah dari para netizen.
Nanti akan kita bacain ya Mbak Lucy ya.
Kita masih membahas keseruannya Valentino Rossi sebagai legenda juga.
Yang berkaitan juga dengan Mas Rosi ya.
Ini mengenai, oh iya sama Mbak Lucy juga ya.
Sempat menjadi host launching Yamaha MotoGP 2019.
Kan? Sama Rossi dan Vinales waktu itu kan. Nah,
Kan kayak Mas Rozi.
Selain di
Jadi keinget lagi gitu loh. Lintasan ya.
Selain di lintasan ya Mas ya.
Karena tadi kan sempat saya tanyain juga kalau di lintasan pada saat mengajar tuh seperti apa.
Tapi pas ketemu di luar balapan gitu, di luar lintasan.
Dia tuh orangnya seperti apa sih?
Saya juga jadi penasaran ya. Jadi.
Pengen ketemu. Oke.
Secara fisik itu di luar sirkuit itu benar-benar ramah banget.
Dia tuh kayak bener-bener kayak membaur gitu loh.
Jadi untuk ke kita juga dia aja kayak lebih gimana ya?
Karismanya istimewa banget sih untuk saya sih.
Tapi untuk di luar sirkuit dia juga ramah.
Yang pertama ramah, dia juga sering ngobrol, juga sering sharing juga gitu.
Jadi menjadi contoh untuk semua pembalap dunia lah kalau untuk saya sih.
Jadi bisa dijadikan contoh gitu juga ya buat Mas Rosi kan tadi.
Emang udah ngefans lah ya dari kecil ya.
Ini dia yang akan segera kita saksikan nih.
Pendapat para netizen ya biasanya.
Kan netizen-netizen punya komentar-komentar yang agak out of the box ya biasanya.
Biasanya lebih jago daripada kita yang ada di TV loh.
Sama yang di lapangan ya, yang di sirkuit ya Mas Roni.
Bener banget.
Yang di sirkuit aja mikirnya kayak gimana, mungkin para netizen wah punya penerawangan yang berbeda ini ya. Bener.
Baik, kita akan lihat langsung seperti apa sih pendapat netizen.
Siapa yang bakal mendominasi di MotoGP 2020 tahun ini?
Marquez kayaknya masih potensi untuk juara karena dia emang selain juara bertahan, dia masih muda ketimbang dibanding dengan Rossi gitu.
Sekalipun memang persaingannya mungkin masih ketat.
Karena Marc Marquez juara bertahan dibanding Valentino Rossi.
Kalau Valentino Rossi kan udah tua.
Kalau Marc Marquez lagi on fire.
Karena udah.
Itu umurnya dia masih memegang ranking minimal 5 besar dunia.
Udah tua masih main aja, jadi suka aja gitu.
Saya sih jagoin dua, kalau nggak Marquez, adanya Alex Marquez. Kenapa?
Karena dua-duanya bagus sih.
Karena tahun lalu juga dia yang juara kan.
Ya gregetnya pasti berkurang lah.
Soalnya biasanya kalau ada penonton kan suasana di stadionnya itu berasa gitu.
Cuma memang kalau untuk rame pasti rame karena memang orang bisa nonton dari TV.
Yang penting disiarin di TV aja.
Supaya kita di rumah juga terhibur nonton balapan.
Karena orang juga lagi sering di rumah kan, pasti lebih sering nonton TV juga.
Masih tetap sih, kalau otomotif mah pasti rame terus.
Kalau tahun ini masih ada atau tahun depan masih ada Valentino Rossi, pasti akan ramai.
Tapi kalau Valentino Rossi sudah pensiun.
Ketat pasti, udah pasti ketat.
Persaingannya ya mungkin dua itu, dua bersaudara itu bakalan jadi saingan dua-duanya.
Persaingannya pasti masih seru, selain mungkin Rossi udah tua.
Cuma ada Marquez, ada yang lain-lainnya, mesti kayak Dovizioso, mereka masih bisa memberikan persaingan.
Masih kompetitif lah.
Nah, itu dia tadi pendapat para netizen.
Tadi malah ada yang bilang, ini bisa-bisa dua bersaudara saingan nih, gimana tuh, Mbak Lucy?
Persaingan terbesar sebetulnya adalah antara teman satu tim.
Itu saingan terbesarnya sebetulnya ya kan.
Tapi nggak tahu nih kalau antara kakak adik ini ya soalnya belum ketahuan sih ya.
Dan kalau dilihat dari agresivitasnya sih sebetulnya kayaknya yang akan lebih mengalahkan Marc Marquez bukan adiknya sih.
Tapi sebetulnya nama-nama yang kita bahas tadi gitu.
Kalau adanya kayaknya lebih ke ya sudahlah kita.
Harusnya sih aku mengharapkannya ya, karena ini adalah tahun terakhirnya dia di Repsol Honda sebelum dia pindah ke LCR di tahun depan.
Harusnya dia tampil nggak ada beban gitu.
Dan harusnya dia race-nya ya udah maksimal dan sepol mungkin tuh harusnya gitu.
Dan akan lebih seru harusnya.
Iya, betul ya.
Ya meskipun Jorge Lorenzo nggak ada ya Mbak ya, padahal itu.
Oh, itu dia gosip selanjutnya, Anita. Itu dia.
Tips selanjutnya, baik, saya catat.
Soalnya dia katanya kan udah pensiun, sekarang dia jadi test ridernya Yamaha kan.
Nah, berhubung ada gosip berhembus katanya Andrea Dovizioso ini belum ketemu negosiasinya dengan pihak Ducati.
Jadi pihak Ducati ini juga lagi mendekati Jorge Lorenzo.
Dovizioso memutuskan untuk saya nggak ngambil dulu deh Ducati atau nggak mau ngambil tawaran dari mana-mana karena nggak sesuai nih nego kontraknya.
Kemungkinan besar Jorge Lorenzo akan datang lagi ke Ducati.
Jadi pensiunnya nggak jadi deh.
Gitu. Pensiun yang tertunda.
Ih, abis tadi kalau ditawarin dapat uang kan. Nah,
Oke, ya baiklah kalau begitu.
Nah, selain kita juga tadi udah minta pendapat-pendapat netizen ya.
Yuk kita lihat pollingnya, hasil pollingnya seperti apa. Oke.
Oke, ini dia.
Belum sepopuler itu sih memang Fabio Quartararo sebetulnya.
Ya, dia juga.
Tapi juga Quartararo itu ya.
Dia tuh rider yang populer banget.

Kalau misalnya Anita mau cek nih Instagramnya Fabio Quartararo.
Dia tahu banget dan dia sadar banget potensi yang dia miliki.
Jadi dia tuh sadar fansnya tuh masih anak-anak muda.
Banyak perempuan-perempuan yang seneng banget sama dia.
Jadi dia tuh sering banget foto.
Terus dia sering banget tiba-tiba lagi lari-lari.
Lagi posting dia olahraga angkat beban.
Oh, pokoknya yang dia tahu banget cara memanfaatkan social media untuk popularitasnya dia. Nah,
Dia udah mulai tumbuh sih sebetulnya.
Fans-fansnya, terutama di kalangan milenial dan anak-anak muda lah pokoknya.
Mas Rozi, kira-kira Rosi harus meningkatkan performanya dari segi apa nih?
Atau dari motornya kah?
Atau dari apa gitu?
Menurut Mas Rosi gimana sebagai fansnya?
Garis kerasnya Rosi. Benar.
Kalau menurut saya sendiri dari tim juga berpengaruh juga sih.
Dari tim untuk persiapan motor segala macam itu berpengaruh banget.
Jadi saling kerjasama juga sih.
Dan untuk Valentino saya yakin dia pasti masih bisa.
Ini nih sama kayak aku kadang, Mas, kita tuh saking.
Sama Valentino Rossi. Yakin sama halu beda tipis memang.
Yakin itu. Jadi.
Jadi kayaknya kita ngebahas, kayaknya kita ngebahas Rossi aja nih ya terus ya.
Momen paling apa ya, momen.
Kalau tadi Mbak Lucy kan udah cerita tuh.
Momen paling apa ya berkesan dari Rosi itu bahwa dia menyadari keadaannya dia.
Tapi dia malah bikin jokes di antara kenyataan itu gitu.
Kalau Mas Rosi, apa tuh dari Rosi yang paling apa ya?
Dari balapannya tuh.
Balapan yang mana tuh yang menurut kamu paling menarik?
Atau yang paling berkesan gitu?
Kalau yang paling berkesan buat Valentino juga sih.
Di setiap balapan dia selalu berkesan buat saya sih.
Buat saya itu dia selalu berkesan. Asik.
Cuman Dia itu seperti. Gitu.
Untuk balapannya nih.
Untuk balapannya yang paling berkesan dia ketika dia juara dunia itu tahun berapa?
Tahun 2010 apa ya? Tahun 2000 berapa tuh kalau nggak salah tuh.
Yang ketika dia masih di Movistar.
Itu sangat berkesan banget sih untuk saya.
Jadi di setiap serinya, di setiap kejuaraan balapnya dia tuh
Bukan dia selalu yang terjadi, selalu yang di depan.
Start misalnya nih, dia start mulai dari pertengahan.
Tapi dia tetap bisa sedikit demi sedikit dia bisa maju sampai.
Garis akhir last lap.
Dan dia finish bisa.
Yang terdepan tuh yang bikin terkesan buat kita.
Seperti mungkin mungkin ya seperti Marc Marquez.
Kalau menurut saya.
Dia itu misalnya dia start di row, di round ini.
Terus aja di depannya.
Jadi dia itu terus di depan.
Menurut saya sih kurang berkesan banget sih.
Ya mungkin memang dia kencang.
Tapi kurang ada irama begitu loh.
Kalau menurut saya sih.
Ke penonton juga kurang.
Saya juga kayak kurang greget.
Ada satu race yang keren banget loh, Anita.
Nanti kalau mau ya, Apa tuh yang mana?
Ini kalau menurut aku banyak tadi.
Banyak banget race Valentino Rossi.
Yang sangat amat memorable.
Tapi kalau buat aku yang sampai Benar, benar.
Aku sampai sekarang nggak bisa lupa tuh.
Nanti kalau mau cari di.
Catalunya tahun 2009.
Itu battle-nya dia sama Jorge Lorenzo.
Itu gila banget sih gitu.
Jadi Battle Catalunya itu.
Overtake-nya tuh nggak habis-habis.
Jadi yang nonton tuh sampai.
Kalau harus tarik nafas. Benar.
Saking menegangkannya gitu.
Itu salah satu race yang menurut aku.
Kadang Rosi tuh mainin lawannya gitu.
Itu menariknya ya.
Itu yang bikin hiburannya ya justru ya. Benar, penonton.
Yang jadi masalah sekarang itu adalah.
Semua di MotoGP itu diatur sama elektronik.
Nah, ini banyak banget fans MotoGP.
Yang juga kurang memahami gitu.
Kenapa sih Rosi?
Makanya kayaknya udah tua deh.
Tua itu memang salah satu faktor.
Tapi bukan satu-satunya faktor.
Jadi banyak orang yang nggak tahu juga.
Bahwa sekarang di MotoGP itu.
ECU-nya udah standar.
Jadi elektroniknya udah standar.
Udah nggak bisa dimain-mainin lagi.
Nah, waktu zamannya Rossi lagi jaya-jayanya.
Ban itu boleh milih bebas.
Jadi nggak single tier supplier seperti sekarang.
Elektronik juga tidak standar.
Jadi semua itu bebas.
Jadi akhirnya semua bisa disesuaikan dengan gaya balap si masing-masing rider.
Jadi akhirnya competitiveness-nya tuh beda.
Karena tiap rider kan punya riding style yang beda-beda.
Nah, sekarang itu semuanya sama.
Nah, artinya semua diseragamkan.
Dan ada yang cocok sama rider.
Tertentu ada yang menguntungkan, ada yang tidak menguntungkan. Nah,
Itu yang banyak orang suka lupa.
Faktornya cuman Rossi tua, tua, tua.
Tua, tua. Padahal sebenarnya itu salah satu faktor.
Tapi bukan satu-satunya karena faktor.
Pasti seneng banget nih ya dukungan.
Dukungan itu juga penting banget ya.
Dukungan para penggemar itu secara apa ya, secara mental, secara Benar.
Itu pasti penting banget juga gitu buat mereka pada saat balapan.
Tapi ya sayang ya untuk tahun ini nggak boleh ada penonton di sirkuit gitu.
Jadi ya kita mendukungnya live aja nanti nonton di Trans 7 ya Mbak Lucy ya.
Jam berapa Mbak Lucy live-nya? hari Minggu.
Hari Minggu ini pokoknya kalau nggak salah sih biasa lah ya.
Kalau di Jerez mulai biasanya sih jam 5-an.
Sore udah mulai.
Biasanya kelas MotoGP jam 7 malam sampai jam 8.
Nggak sabar untuk menunggu.
Oke, sekarang kita langsung masuk ke opini netizen ini.
Kita lempar tadi siang, di jam 1 siang.
Kita sudah mengumpulkan komen-komen atau setruman para netizen nih yang menarik-menarik.
Yuk kita lihat yuk.
Mbak Lucy mau bantu saya?
Ini pertanyaannya apa sih, Anita?
Ya, sebentar, ini Valentino Rossi karena beliau
Ini pertanyaannya siapa nanti yang akan ya kira-kira mendominasi lah gitu.
Oh, yang mendominasi.
Karena beliau yang mengajari Baby Elia.
Orang masih ada fotonya kok. Gitu. Bener.
Dan mau nggak mau memang harus diakui.
Ya mungkin kayak Rosie tuh gitu.
Rossi kan sekarang bilang ngefans sama Valentino Rossi dari umur 8 tahun.
Ya Marquez juga kurang lebih sama gitu.
Dari dia kecil udah ngefans sama Valentino Rossi.
Jadi gayanya tuh juga hampir mirip-mirip sih gitu sebetulnya.
Cuman Marc Marquez tuh punya style sendiri dan lebih nekat aja sekarang gitu.
Jadi setuju tuh aku gitu.
Karena yang ngajarin ya secara nggak langsung ngajarin, bukan jadi mentor ya.
Tapi pasti jadi.
Ambil pelajaran-pelajaran yang sudah dari pengalamannya dia gitu ya.
Oke, next. Kita lihat apalagi komentar netizen.
Alex Marquez karena Digedein nggak ininya?
Usianya masih muda. Komentar netizennya.
Alex Marquez karena usianya masih muda dan semangat keberanian masih sangat menggebu.
Wah, dia masuk hitungan juga ya Mbak Lucia, Alexia, padahal
Pasti banyak-banyak orang yang penasaran kan gitu.
Ini gila Marquez bersaudara nih, apa kabar nih? Mereka akan ngacak-ngacak pertempuran di MotoGP apa enggak gitu.
Cuman ya itulah, balik lagi menurut aku Alex Marquez ini harus tampil lebih Spartan sih nanti kalau race ya gitu.
Apalagi nanti hari Minggu nih race pertamanya dia di kelas MotoGP, harusnya nggak takut-takut.
Karena soalnya banyak yang ngarep nih kayaknya.
Banyak yang ngarep.
Oke, next kita baca apa lagi nih?
Alex Rins, oh dari Suzuki ya nih ya.
Dan Dovizioso ya, Dovizioso juga ya pastilah ya, pasti masuk perhitungan dia ya, karena ini tapi alasannya karena feeling katanya ini Mbak Lucy. Iya, betul.
Pakai perasaan ini netizennya pakai perasaan. Iya.
Soalnya dia pasti harus bakar menyan dulu tadi dapat feelingnya.
Quartararo tuh kan, karena pada musim sebelumnya mencapai titik terbaik pembalap rookie.
Benar-benar setuju, setuju. Tapi ya tinggal tunggu aja Quartararo ini ya.
Karena kalau aku sebagai Tante Lucy nih, kalau dia ketemu aku pasti panggilnya tante kan gitu.
Boleh berpesan kepada Dek Quartararo ya.
Baik, semoga ditonton sama Dek Quartararo ya.
Jadi ya, menurut aku karena dia tuh masih muda banget, dia harus bener-bener pinter memilih siapa yang ada di timnya.
Siapa yang ya menggunakan apa yang dia, apa ya, popularitasnya dia harus digunakan sebaik mungkin.
Karena kalau dia salah pilih, aduh itu repot banget deh. Karena kalau masih muda tuh, nah contoh yang paling baik sebenarnya adalah Marc Marquez.
Dia masih muda, tapi dia tetap dengan targetnya, dia nggak apa ya, nggak ada star syndrome-nya kalau menurut aku. Itu yang harus saya kagumi dari seorang Marc Marquez sih.
Dia determinasinya adalah pokoknya pengen jadi juara dunia MotoGP, titik.
Nah, kalau Fabio Quartararo ini ada kecenderungan dia untuk sedikit ngartis. Jadi agak-agak.
Makanya saya bilang harus hati-hati deh gitu. Jangan akhirnya malah keseruan foto-foto, jualan di sosial media dalam tanda kutip gitu kan, nyari konten.
Tapi akhirnya sebetulnya performanya dia di sirkuit nggak terlalu fokus jadinya gitu.
Itu sayang banget sih gitu.
Oke, masih ada lagi nggak nih komentar netizen yang bisa kita komentarin balik? Coba kita lihat.
Masih ada nih, ya bener ya.
Setuju sih, setuju sih.
Ya, ini Marc Marquez akan melampaui rekor Rossi juara MotoGP 7 kali.
Ya tapi balik lagi ya Mbak ya, kalau misalnya yang menang itu-itu aja.
Dan tanpa ada hiburannya juga ya boring juga ya nontonnya ya ininya. Dia pengen Itu dia.
Pengen ada ya dinamikanya lah begitu.
Karena kita juga nonton kan nggak cuma pengen lihat cepet langsung finish selesai menang gitu kan.
Ya pengen juga lihat drama-dramanya gitu kan.
Bener, karena biasanya kayak drama buat di MotoGP itu udah beberapa tahun terakhir, paling kejadiannya di beberapa lap awal.
Tapi habis itu udah gitu aja terus.
Ya, itu sebetulnya salah satu efek.
Ya ecu standar tadi gitu.
Jadi kalau udah memang segitu setelannya, udah dari awal sampai akhir ya begitu aja gitu ya.
Jadi Rosie bisa cerita tuh mungkin kalau semua udah di setting elektronik tuh kayak kurang gimana gitu ya.
Udah ketebak banget gitu hasilnya.
Oke, kalau begitu sebelum kita tutup.

Gimana nih? Ya, saya pengen closing statement.
Closing statement mengenai kira-kira harapannya apa sih di MotoGP tahun ini?
Apa ya, balapan seperti apa gitu yang diharapkan untuk MotoGP tahun ini?
Dan juga harapan buat gelaran untuk Rosie sendiri ya.
Untuk MotoGP tahun ini ya saya semoga apa?
Lebih persaingannya lebih ketat lah.
Dan ini juga kan serinya juga sedikit.
Jadi yang saya tunggu-tunggu persaingan yang semakin ketat di seri-seri sedikit ini sih untuk MotoGP-nya.
Dan untuk harapan saya untuk balapannya tahun ini.
Pastinya sangat berbeda di tahun sebelumnya ya kan.
Karena di tahun ini saya baru pertama dan baru rookie di kelas Supersport 600 di Asia Road Racing.
Jadi saya harus beradaptasi dengan motor, dengan sirkuit itu harus cepat beradaptasi.
Jadi harapan saya untuk apa?
Menyalurkan seluruh kemampuan saya lah untuk di kelas yang baru ini untuk saya.
Dan saya bisa bersaing di posisi depan untuk hasil yang terbaik.
Dan saya juga bisa memberikan hasil yang baik dan positif untuk Yamaha Racing Indonesia.
Dan untuk Merah Putih semakin di depan.
Pokoknya kita dukung.
Pasti kita dukung Mas Rosi untuk terus membawa nama Indonesia semakin terdepan di mata internasional.
Oke, Mbak Lucy, mungkin boleh kasih closing statement-nya buat perbincangan kita malam ini. Amin.
Pokoknya buat Rozi, good luck.
Mudah-mudahan semua targetnya tercapai.
Adaptasinya juga cepat. Amin, amin, amin.
Selalu diberikan kelancaran, setup motornya juga selalu dapat yang paling baik.
Ya Mas, itu paling penting kan kalau rider ya.
Penting banget ya. Benar. Nah,
Yang jelas kalau buat MotoGP 2020 sendiri aku seneng banget, alhamdulillah.
Meskipun dengan segala keterbatasan.
Ya. Iya, Anita, tapi nggak apa-apa lah, nggak ada penonton.
Terus udah gitu juga.
Kita harus ingat bahwa sebetulnya untuk menyelenggarakan MotoGP.
Di musim ini juga perjuangannya panjang banget.
Mereka ini harus sudah datang beberapa hari.
Biasanya kalau datang tuh bisa hari Kamis deh.
Hari Rabu Kamis lah baru datang gitu.
Ini mereka harus datang jauh-jauh hari.
Mereka harus bersiap-siap dulu.
Dan harus ada swab test segala macam.
Nah, jadi akhirnya persiapannya lebih panjang.
Mereka harus memastikan dia sehat segala macam.
Mudah-mudahan semuanya berjalan dengan lancar.
Dan semua bisa menunjukkan performa terbaiknya.
Di waktu yang sangat terbatas.
Cuma 13 seri di 4 bulan.
Mudah-mudahan sih kita bisa dapat tontonan yang sangat menarik.
Dan mengobati kekangenan kita udah nungguin lama banget. Iya.
Oke, terima kasih Mbak Lucy.
Terima kasih Pak Rozi juga ya. Sukses.
Semuanya, Mbak Lucy, saya akan tonton nanti hari Minggu.
Dan buat yang pengen nonton juga,
Juga nanti di cnnindonesia.com.
Juga bisa kalian semua saksikan di jam 9.
Hari Minggu jam 7 malam.
Dan jangan lupa.
Terus bolehlah kasih komentar-komentar menarik.
Nanti seputar prediksi-prediksi kalian ya.
Oke, kalau gitu terima kasih, Mbak.
Mbak Lucy sekali lagi.
terima kasih banyak
Terima kasih banyak. Ya, terima Terima kasih juga untuk yang udah nonton malam ini. Anita, thank you.
Terima kasih atas komentarnya.
Kita akan masih punya banyak topik bahasan menarik lainnya.
Jadi tonton terus.
Pamit undur diri.
Terima kasih atas kebersamaannya.